Kembali kami menginformasikan kepada Anda terkait dengan tambang batubara di Sawahlunto yang meledak.
Saat ini kami telah tersambung dengan jurnalis Transmedia Jonedi Kambang.
Selamat siang, John.
Selamat siang, Daniar.
Iya, John, di mana saat ini Anda melaporkan dan bagaimana situasinya?
Saya sendiri masih dalam perjalanan menuju kota Sawahlunto.
Ini berjarak sekitar 2 jam perjalanan darat dari Kota Padang.
Saya masih dalam perjalanan.
Tapi informasi sementara adalah memang dikonfirmasi bahwa terjadi ledakan tambang milik PT NAL.
Jadi ada PT NAL di kawasan Parambahan di Kecamatan Talawi, Kota Sawalunto.
Ini ledakan terjadi sekitar pukul 8.30 waktu Indonesia Barat.
Nah, sampai saat saya melaporkan ini sudah ada laporan 4 korban yang sudah berhasil evakuasi.
Menuju rumah sakit RSUD Kota Sawahlunto.
Ini kondisinya masih ada yang kritis, ada yang luka bakar.
Namun belum ada informasi terkait dengan korban-korban lainnya.
Laporan sementara tadi ada.
Sekitar 12 korban yang tertimbun di dalam lubang tambang.
Nah, seluruhnya tadi baru saja ada 4 yang sudah dievakuasi.
Berarti masih ada sejumlah orang lainnya yang masih tertimbun di dalam lubang tambang begitu, Daniar.
Nah, namun kepastiannya masih harus menunggu proses evakuasi yang sedang dilakukan oleh tim gabungan dari BPBD, Basarnas, dan TNI Polri, Daniar.
John, artinya 4 korban telah berhasil dievakuasi saat ini.
Itu merupakan korban yang juga ikut tertimbun atau korban yang berada di luar area timbunan?
Ini semuanya korban yang berada di dalam lubang tambang.
Jadi ini adalah para pekerja yang berada di dalam lubang tambang begitu, Dani.
Nah, prosesnya sampai pukul 11 beberapa sekarang saat ini proses pencarian.
Evakuasi masih dilakukan.
Saya tadi melihat beberapa potongan video yang dikirim oleh sejumlah tim yang ada di lapangan.
Ini ambulan bolak-balik ke lokasi tambang begitu untuk mengangkut dan mencari, mengevakuasi korban menuju rumah sakit RSUD Kota Sawahlunto.
Ini lokasinya, lokasi tambang ini agak jauh dari pusat kota Sawahlunto begitu, Daniel.
Baik, artinya jika tadi Anda mengatakan
Diperkirakan ada 12 pekerja tambang yang saat itu berada di dalam lubang dan saat ini sudah ada 4 korban yang berhasil dievakuasi.
Diperkirakan ada 8 orang ataupun 8 korban yang masih tertimbun dan masih terus dilakukan pencarian ya.
Iya, jumlah korbannya masih belum bisa dipastikan berapa banyak pekerja yang ada di dalam lubang tambang saat ledakan ini terjadi. Bisa bertambah ya?
Karena menurut BPBD, tadi saya sempat berbincang dengan BPBD Provinsi Sumatera Barat.
Ini sudah ada permintaan kantong mayat, kantong jenazah dari BPBD setempat, dari BPBD Kota Sawahlunto ke BPBD Provinsi.
Ini ada permintaan kantong mayat tadi mintanya 9, namun diberi sesuai dengan SOP ini diberinya lebih.
Jadi artinya mereka minta secara resmi itu 9 kantong mayat, namun diberi sekitar 15 sampai 20 kantong begitu, Daniel.
Untuk mengantisipasi kalau-kalau jumlah korban.
Yang ada di dalam lubang melebihi permintaan mereka begitu.
Baik, dari perbincangan sementara Anda dengan pihak-pihak terkait, utamanya dari pihak tambang batubara itu,
Apa yang sebetulnya terjadi dan bagaimana ini bisa terjadi, John?
Ini laporan sementara ini memang ada kebocoran gas metan ya yang ada di lubang-lubang tambang batubara seperti ini.
Ini bukan kasus pertama yang.
PT NAL ini tahun 2016 dari riwayat perusahaan ini sudah pernah ada ledakan yang sama di lubang tambang yang berbeda.
Namun masih tetap dikelola oleh PT NAL ini.
Saat itu ada lima pekerja yang menjadi korban tahun 2016 kalau saya tidak salah.
Lalu setahun kemudian ledakan juga terjadi pada lubang tambang pada perusahaan yang berbeda.
Kira-kira sama, ini ada kebocoran gas metan dan mungkin ada yang sedang pekerja yang menyalakan korek api atau merokok segala.
Sehingga ini memicu terjadinya ledakan begitu.
Lalu apakah Anda bisa mengetahui dan juga tahu detail terkait dengan lokasi tambang batu bara yang tepatnya berada di Sawahlunto ini, John?
Apa yang Anda ketahui?
Nah, kawasan ini kan adalah kawasan yang dulu dikelola oleh.
Nah, PT Bukit Asam ini mengelola kawasan tambang batubara di Sawahlunto ini.
Namun setelah produksinya tidak lagi.
PTBA kemudian sudah meninggalkan kota Sawahlunto ini.
Lalu kemudian tambang-tambang di Kota Sawahlunto ini kemudian diserahkan kepada pemerintah daerah.
Pemerintah daerah kemudian.
Menyerahkan ini pengelolaannya kepada pihak swasta.
Dan ada di antaranya yang legal.
Tapi banyak juga yang kemudian ilegal.
Lubang tambang yang dibikin oleh masyarakat ini tidak sesuai dengan perizinan dan peruntukannya.
Ada lokasi-lokasi yang seharusnya tidak ditambang karena membahayakan.
Nah, saya bisa mengkonfirmasi bahwa perusahaan PT NAL ini adalah perusahaan legal yang punya izin.
Namun ini memang bukan bagian dari.
Perusahaan PT Bukit Asam.
Tambang batubara di Sawahlunto itu sekarang dikelola oleh perusahaan-perusahaan swasta dan masyarakat.
Setelah PT Bukit Asam tidak lagi beroperasi dan meninggalkan.
PT Bukit Asam Ombilin begitu.
Tambang batubara Ombilin. Dulu ini namanya tambang batubara Ombilin.
Ya, baik. Jadi yang terbayang oleh saya bahwa area Sawahlunto ini
Tepatnya juga di tempat kejadian perkara ataupun tempat ledakan.
Memang dikhususkan untuk wilayah tambang batubara.
Ada banyak sekali lubang-lubang tambang batubara di sana. Begitu, John?
Ya, betul sekali Daniar. Ini memang kawasan tambang, kawasan pertambangan batubara.
Jadi di setiap sudut kota, hampir di setiap sudut kota itu.
Bahkan kota Sawahlunto itu sendiri berada sesungguhnya di bawah kota Sawahlunto itu.
Sesungguhnya adalah lubang-lubang tambang besar.
Yang tidak lagi bisa diproduksi.
Nah, kalau kemudian ada ledakan di kota Sawahlunto,
Ini kotanya saya tidak bisa membayangkan kota Sawahlunto itu seperti apa.
Karena Kota Sawahlunto itu berada di persis di bawah lubang-lubang tambang dan batu bara begitu, Daniar.
Ya baik, lalu John, sambil menanti Anda tiba di lokasi.
Dari informasi yang Anda dapatkan, siapa-siapa saja yang terlibat untuk proses
Nah, Basarnas sudah meluncur dari Padang ke lokasi.
Saat ini sudah ada tim BPBD Kota Sawahlunto yang sudah ada di lokasi melakukan evakuasi.
Bersama TNI, Polri, Satpol PP dibantu dengan pihak perusahaan tambang.
Saya juga melihat tadi ada beberapa masyarakat yang berada di lokasi.
Tapi tentu saja ini mereka diingatkan untuk berada agak jauh karena.
Ini kan cenderung membahayakan lokasinya.
Nah, polisi sudah melakukan pembatasan jarak antara masyarakat yang menyaksikan dengan lokasi ledakan.
Untuk mengantisipasi muncul dan terjadinya ledakan-ledakan baru begitu.
Nanti bisa membahayakan para masyarakat yang melihat begitu, Daniar.
Untuk sementara, terima kasih jurnalis Transmedia Jonedi Kambang untuk informasi yang Anda kumpulkan.
Semoga selamat sampai tujuan dan kami akan kembali jika ada informasi terbaru dari Anda. Terima kasih.
Dan kami informasikan kembali kepada Anda bahwa tambang batubara yang dikelola PT Nusa Alam Lestari, PT NAL,
Di Kota Sawahlunto, Sumatera Barat dikabarkan meledak pada Jumat pagi ini.
Sejumlah pekerja tambang dilaporkan menjadi korban dan masih tertimbun.
Dan Kepala Dinas ESDM Sumatera Barat Heri Martinus kepada produser lapangan CNN Indonesia Jonadi Kambang.
Mengkonfirmasi kabar ini, Heri mengatakan bahwa ledakan terjadi pukul 8.30 waktu Indonesia Barat.
Menurut informasi yang tadi sudah kami rangkum berdasarkan sambungan telepon dengan jurnalis Transmedia.
Bahwa saat ini sudah ada 4 korban yang telah berhasil dievakuasi dan dibawa ke RSUD Sawahlunto.
Dengan kondisi yang beragam, namun belum bisa dikonfirmasi kondisi dari masing-masing korban.
Dan sampai saat ini aparat yang merupakan gabungan dari Basarnas, BPBD Kota Sawahlunto, TNI, Polri.
Sudah berada di lokasi kejadian untuk mengevakuasi korban lainnya.
Yang jumlahnya sampai saat ini juga belum bisa dipastikan.
Namun bisa kemungkinan terjadi adalah ada lebih dari 8 korban yang saat ini masih diperkirakan tertimbun.
Di ledakan tambang batubara Sawahlunto, Sumatera Barat.